Kota Tua Surabaya kurang begitu diperhatikan selama ini.
Padahal ada banyak cerita sejarah dan potensi wisata yang bisa digali.
Salah satunya adalah kawasan Pasar Pabean yang menjadi bagian dari jalur sutra rempah-rempah tanah air.
Berikut kami akan mengajak Anda menelusuri Kota Tua Surabaya. Sejumlah pemuda kampung di Pasar Pabean menggagas wisata Heritage Trip dengan berjalan kaki.
Kaki menelusuri kawasan tersebut. Lebih dari 20 orang ikut, di antaranya orang tua, keluarga, mahasiswa, pemerhati sejarah sampai politisi. Sejak awal abad 20, pasar
Ini memang dikenal sebagai pusat rempah-rempah. Menelusuri kawasan Pasar Pabean yang masih asli menjadi medium kembali ke masa lalu.
Masih banyak pedagang yang memperjualbelikan rempah-rempah meski tidak kesohor seperti tempo dulu.
Bangunan di sana pun masih banyak yang asli, walaupun hanya sedikit yang dirawat.
Dari segi bangunan memang di sini banyak bangunan kolonial dan juga beberapa juga ada makam-makam tua.
Saya pikir perlu dicari informasi lebih dalam lagi.
Terutama untuk yang di kawasan
Kampung Dalam ya.
Berinteraksi dengan warga menjadi hal yang istimewa bagi peserta.
Warga di sana sangat terbuka.
Pertama yang datang ke Indonesia, ke tanah sini, Indonesia. Ini. Ya. Ini datang Tiongkok. Oh, di Tiongkok. Asli Tiongkok yang putih ini Asli Tiongkok. Asli Tiongkok. Asli Maroko.
Menikmati kuliner khas sampai berbelanja souvenir buatan tangan warga.
Sejumlah produk yang mendunia dirintis dari pasar ini.
Satu di antaranya adalah kopi Kapal Api.
Pembangunan fisik dan tidak melibatkan warga artinya tidak ada maknanya bahwa kemudian perubahan fisik yang kemudian menjadi bagus.
Seharusnya diikuti oleh aktivitas ekonomi warga yang juga ikut mengawal.
Aroma rempah yang menyengat.
Pasar.
Yang kumuh dan becek.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi peserta.
Kita kaum milenial belanjanya selalu di pasar modern, ya kan?
Tadi kita lewat pasar tradisional yang benar-benar tradisional.
Jalannya masih benar-benar apa ya, agak becek ya kan.
Tapi itu jadi apa ya? Iya, pengalaman yang unik banget gitu.
Para peserta juga berkesempatan mengunjungi rumah abu milik keluarga Han Biuko di Jalan Karet.
Bangunan rumah dengan segala perabot dan ornamennya ini masih asli.
Pemilik rumah yang dibangun pada abad 19 itu membebaskan siapa saja untuk berkunjung.
Hal yang disayangkan para peserta jelajah wisata Kota Tua ini adalah hilangnya nuansa asli kawasan itu karena banyak sekali bangunan yang dicat warna-warni oleh Pemkot Surabaya.
Mereka berharap kawasan ini direvitalisasi sesuai aslinya.